Menko Maritim Luhut Panjaitan turut angkat bicara mengenai isu kebangkitan PKI yang digulirkan sejumlah pihak.
Luhut meyakini bahwa PKI ataupun komunisme tidak mungkin kembali bangkit di Indonesia.
Ia juga meminta kepada para elit politik dan tokoh-tokoh senior untuk jangan membangun kebohongan dan kebencian hanya untuk bisa berkuasa.
Tapi kalau bicara soal PKI, lah ada situ Jenderal Wiranto.
Tapi itu kan biasa diungkit-ungkit lagi kan.
Lah ada Ria Mijar, ada si apa Moeldoko, Jenderal Moeldoko, ada saya, ada siapa lagi.
Ada apa, siapa namanya ini, Panglima TNI. Kami lah yang senior senior. Apa iya kita mau PKI itu ada? Come on.
Ya, tapi ini kan biasa dipakai.
Ya itu saya bilang bahwa itu di bawah itu jadi saya sempat yang bilang Mbak Desi, pertanyaan saya apa iya saya mau tuh PKI?
Atau Pak Wiranto atau Pak Mijar? Ya enggak lah.
Kita kan punya juga dignity.
Karena
Kita punya juga network.
Apa ya kita mau dijajah oleh katanya mau Cina lah, ya enggak lah.
Kita punya dignity loh, hati-hati loh.
Kita punya karakter, bukan kita ini yang bisa dibeli-beli orang, nggak gitulah.
Itu saya jamin itu. Enggak.
Bahwa ada kita harus melihara hubungan dengan Cina dengan baik, dengan Amerika dengan baik.
Ya kan harus begitu bernegara.
Nggak bisa dong bernegara itu hanya sendiri.
Makanya kalau orang ngomong itu tadi mengenai PKI, mengenai Cina.
Ya, dan biasanya agama juga digunakan sebagai alat politik.
Nah, ini apa yang perlu istilahnya bagi masyarakat untuk diwaspadai?
Dan apa kira-kira strategi dari pemerintah supaya ya kita ini kondusif lah.
Kalau saya mau menghimbau, ya teman-teman yang sudah senior, intelektual itu jangan bohong.
Kau punya ambisi mau jadi sesuatu, silahkan aja.
Nggak ada masalah. Fight aja.
Ya, misalnya baca berita lah.
Data ekonomi yang beda.
Yang bisa yang bicara mengenai statistik yang beda.
Pak Jokowi itu sejak saya kenal tukang sembahyang.
Mengkriminalisasi ulama misalnya.
Kita kayak Habib Rizieq yang masih stuck di Arab Saudi.
Saya dengan Pak Habib Rizieq kok teman baik.
Dia ada masalah urusannya.
Tapi nggak ada.
Kenapa mesti dendam?
Kita umurnya ini berapa lama sih, Desi?
Membangun satu kebencian.
Untuk apa sih?
Jadi yang senior-senior seperti saya ada di situ.
Mari kita bimbing adik-adik kita, anak-anak kita itu untuk berbicara dengan hati yang benar.
Nah, bohong ini yang menurut saya tidak bagus.
Nah, itu yang menjadi sumber membuat kita.
dalam sekolahmarket saya selalu berahlah
kalau aku mesti cowo own masih banyak di paradisefrench hyperlag
udah bisa di photo
tapi di practiramuduk ru